Teknologi memang sudah semakin canggih ya.
Sekolah, pekerjaan, hobi, bahkan cinta pun bisa terbantu oleh adanya teknologi.
Seperti kisah satu ini, di mana Ijal Ricardo, pria asal Makassar.
Yang menambatkan hatinya kepada seorang wanita Prancis, Julie Marta.
Karena keterbatasan bahasa, mereka sering berkomunikasi melalui Google Translate.
Cinta memang bukan sekedar kata.
Namun apa jadinya kalau kedua pasangan berbeda bahasa?
Untungnya di zaman modern ini, teknologi dapat membantu mereka berkomunikasi.
Seperti Rizal Hamid alias Ijal Ricardo, rocker yang juga mantan pengamen.
Yang menikahi Julie asal Prancis, merupakan pasangan beda budaya dan bahasa.
Mereka mengaku sering menggunakan bahasa tubuh dan Google Translate untuk mengerti satu sama lain.
Pasangan yang bertemu di Padang dan menikah di kawasan Balai Kota Paris ini pun
Harus membuka aplikasi terjemahan tersebut.
Saat ingin berkomunikasi. Karena Ijal tidak bisa berbahasa Perancis.
Begitupun Julie yang tidak bisa berbahasa Indonesia.
Setelah menikah, Ijal berencana untuk pindah ke Paris dan menuntut ilmu di negeri kelahiran istrinya itu.
Wah, sepertinya tidak lama lagi Ijal tidak membutuhkan bantuan teknologi untuk menyatakan perasaannya kepada Julie.
Sebenarnya, teknologi tidak hanya membantu kisah cinta Ijal dan Juli.
Kisah cinta wanita Italia bernama Ilaria Montebianco.
Yanko dan Zulfikar, pemuda asal Batang, Jawa Tengah, juga sempat viral beberapa bulan lalu.
Karena cinta mereka yang terjalin melalui Facebook.
Setelah penantian selama 2 tahun, akhirnya mereka menikah setelah Ilaria terbang ke Jawa Tengah demi Sulfikar.